Informasi lain, Saudara, tak hanya jamaah haji reguler, jamaah haji khusus juga sudah tiba.
Di Tanah Suci secara bertahap. Tahun ini ada lebih dari 27.000 jamaah haji khusus dari Indonesia.
Jurnalis Kompas TV Yasir Nene Ahmad dan Pradaris Lesmana akan membagikan cerita.
Alhamdulillahirobbilalamin, akhirnya perjalanan dari tanah air Indonesia sampai juga kita di
Madinah di hotel. Tadi perjalanannya cukup.
Lama ya, karena dari Jakarta tadi sampai di Jeddah dulu sekitar 9 jam, dilanjutkan dari
Jeddah menuju ke Madinah sekitar 6 jam, dan akhirnya saya bersama dengan jemaah haji khusus.
Telah tiba di hotel. Nah, selama di Madinah nanti akan ada sejumlah rangkaian kegiatan ibadah yang
Nanti akan saya lakukan bersama dengan para jemaah haji lainnya. Di antaranya itu nanti kita akan
Melakukan sholat di Masjid Nabawi, kemudian nanti ada serangkaian kegiatan ziarah ke makam.
Rasulullah dan juga beberapa masjid yang ada di Madinah begitu. Nah, berbicara soal jemaah haji khusus.
Total jemaah haji khusus yang diberangkatkan tahun ini ada sekitar 27.680. Nah, untuk jemaah
Haji dari Patuna sendiri itu sekitar 1.000 dan diberangkatkan secara
Bergelombang begitu. Nah, untuk rangkaian kegiatan hajinya sendiri memang saya dan juga jemaah haji.
Dari Patuna ini akan melaksanakan jam haji tamatu begitu. Haji tamatu ini adalah haji yang
Dilaksanakan terpisah dengan umroh begitu. Jadi nanti saya dan bersama dengan rombongan akan.
Melakukan umroh terlebih dahulu, kemudian nanti akan kemudian dilanjutkan dengan melaksanakan ibadah.
Yasir Nene Ama, Pradaris Lesmana.
Kompas TV, Madinah, Arab Saudi.